CEO Telegram Pavel Durov menjadi sorotan netizen setelah hadir di gedung Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Untuk membicarakan soal pemblokiran Telegram.
Namun, bukan hanya masalah pemblokiran, Pavel yang terlihat muda dan juga tampan juga disorot netizen di Twitter.
Pavel pun menjadi magnet untuk diajak berselfie oleh netizen yang hadir di gedung Kemenkominfo.
Jangan maju dong, jangan maju dong, Jangan maju, jangan maju, jangan maju.
Kedatangan CEO Telegram Pavel Durov di gedung Kemenkominfo Selasa kemarin menjadi magnet bagi netizen.
Wartawan, bahkan staf Kemenkominfo sendiri.
Sebab CEO salah satu aplikasi layanan chatting terpopuler di smartphone ini masih terlihat sangat muda, gagah, dan tampan.
Bukan hanya itu, kesan santai juga diperlihatkan Durov ketika datang ke gedung Kemenkominfo dengan hanya mengenakan kaos hitam polos.
Kedatangan Pavel bertujuan menemui Menteri Kominfo Rudiantara.
Guna membicarakan soal pemblokiran.
Aplikasi Telegram yang dianggap membantu jaringan terorisme seperti ISIS.
Setelah dilakukan pertemuan, Durov berjanji Telegram akan bekerjasama dengan pemerintah Indonesia untuk mencegah penyalahgunaan aplikasi tersebut.
Pemerintah pun menyatakan akan mencabut pemblokiran Telegram.
Iya, memang sosok Pavel Durov ini, pendiri aplikasi jejaring sosial Telegram, akhir-akhir ini jadi sorotan menyusul pemblokiran Telegram di Indonesia sejak bulan Juli lalu.
Tapi penampilan CEO muda ini juga harus diakui menyita perhatian tersendiri, khususnya bagi kaum hawa termasuk di Indonesia.
Sebelum merintis aplikasi jejaring sosial Telegram pada tahun 2013, pria 31 tahun bernama lengkap Pavel Valerievich Durov ini
Lebih dulu merintis program jejaring sosial mirip Facebook yang dinamai VK.
Karena itu, ia sempat dijuluki Mark Zuckerberg-nya Rusia.
Namun, konflik dengan penguasa membuat Pavel kemudian memilih meninggalkan Rusia.
Selain sukses mendirikan Telegram, pria yang mengaku sebagai ateis, vegetarian, dan libertarian ini juga dikenal kaya raya.
Ia diketahui memiliki simpanan 300 juta dolar Amerika di Bank Swiss.
Wah, dan di media sosial Pavel Durov juga aktif mengunggah foto dirinya yang tentunya mengundang decak kagum dari kaum.

dan di media sosial pavel durov juga aktif mengunggah foto dirinya yang tentunya mengundang decak kagum dari kaum hawa